Jangan pernah bermimpi kau, Argadana.
Kau tidak ada apa-apanya.
Tanpa kujang kembar itu.
Dan sekarang akulah penguasa Pajajaran.
Raden Surawisesa harus secepatnya dinobatkan menjadi seorang raja di kerajaan besar Pajajaran.
Kata seperti itu?
Aku yakin Kanda Prabu akan memenangkan pertempuran ini.
Dan akan kembali dengan selamat.
Aku berharap seperti itu.
Tapi ini hanya sekedar berjaga-jaga.
Lagi pula, pemerintahan di kerajaan Pajajaran tidak boleh kosong terlalu lama.
Jadi mau tidak mau.
Keponakan tercintaku Raden Surawisesa harus secepatnya dinobatkan menjadi seorang raja di kerajaan Pajajaran.
Untuk mengisi kekosongan ini, adikku.
Kalaupun Rai Prabu Siliwangi selamat dan kembali lagi ke istana Pajajaran.
Rai Prabu Siliwangi tidak akan marah.
Karena dia sudah berjanji kepadaku.
Kalau sebentar lagi.
Prabu Siliwangi akan lengser.
Kerajaan besar Pajajaran.
pada hari ini pujanani
beberapa v tricks

Aku
Aku harus bisa mendapatkan pusaka itu.
Sebelum didahului Siliwangi.
Jaga Dewa Batara, pusaka Kujang Kembar tidak boleh jatuh ke tangan Argadana.
Tidak mungkin. Ini tidak boleh terjadi.
Aku harus bisa merebut kembali kujang kembar itu.
Kekuatan kujang kembar itu.
Telah menyatu ke tubuh Argadana.
Wahai prajurit-prajurit Pajajaran dan kesatria-kesatria Pajajaran.
Dengarkan perkataan aku baik-baik.
Sekarang sedang mendapat gempuran yang sangat begitu besar.
Dan keadaan kita sekarang benar-benar sangat begitu sempit.
Untuk menjaga.
Segala kemungkinan yang sangat begitu buruk.
Maka Raden Surawisesa harus segera dinobatkan.
Seorang raja di kerajaan.

Raden Surawisesa jadi raja.
Kayak nggak mungkin ini mah. Gusti Prabu Amuk.

memang yang mengangkat raden surawisesa jadi raja
memang yang mengangkat raden surawisesa jadi raja
Malah mengangkat Raden Surawisesa jadi raja.
Kenapa kalian tidak percaya kepadaku?
Asal kalian tahu.
Ini bukan atas dasar kemauanku sendiri.
Tapi ini adalah surat perintah dari Maharaja Gusti Prabu Siliwangi.
Sang penguasa kerajaan besar Pajajaran.

Ini adalah titah, surat perintah.
Dari Gusti Prabu Siliwangi.
Sang penguasa kerajaan.
Sesa untuk menjadi.
Seorang raja.
Harus segera dilaksanakan.
Karena pucuk pimpinan di kerajaan besar Pajajaran.
Tidak boleh kosong terlalu lama.
Pemerintahan di kerajaan Pajajaran.
Harus tetap berjalan.
Mau tidak mau.
Raden Surawisesa.
Harus secepatnya dinobatkan.
Menjadi seorang raja di kerajaan besar Pajajaran.
Dan Rai Prabu Siliwangi.
Dan mengukuhkan Raden Surawisesa.
Untuk menjadi seorang raja.
Di kerajaan besar Pajajaran.
Kalau ada orang yang tidak percaya.
Dengan surat perintah ini.
Maka sama saja.
Orang itu telah
Berkhianat kepada Rayi Prabu Siliwangi.
Kepada kerajaan besar Pajajaran.
Aku tidak bodoh.
Aku sudah menyiapkan.
Aku
dan saya berharap
Aku
Aku akan menangkapmu.
Aku akan menang.
Aku
Aku
dan saya akan menyerah
Itu.
Aku akan menang.
Aku
Aku akan menang.
Akan.
Rupanya.
Sudah mendapatkan pusaka.
Percuma kau melawan. Karena Argadana sudah menguasai kujang kembar.
Pajajaran pasti akan runtuh jika itu benar-benar terjadi.
Akhirnya tamat riwayat.
Gusti Prabu Siliwangi, terimalah kenyataan bahwa kau sudah kalah.
Jangan pernah bermimpi kau.
Kau tidak ada apa-apanya.
Tanpa kujang kembar itu.
Dan sekarang akulah penguasa Pajajaran.